Kecintaan pada bahasa Indonesia tidak lekang oleh ruang dan waktu.
Seperti diaspora Indonesia di Kaledonia Baru.
Di kepulauan sebelah selatan Lautan Pasifik ini, orang-orang keturunan Indonesia dan juga keluarganya mempertahankan bahasa Indonesia dengan cara terus mempelajarinya.
Berikut ini merupakan liputan CNN Indonesia hasil kerjasama dengan Konsulat Jenderal Republik Indonesia di Noumea, Kaledonia Baru.
Nama saya Patricia, saya orang Prancis, tetapi lahir di Kaledonia Baru.
Namaku Valerie, saya Prancis dan belajar bahasa Indonesia di konsulat di Kaledonia Baru.
Saya belajar bahasa Indonesia karena aku mau.
Aku mau bicara dengan mama saya.
Belajar bahasa Indonesia.
Kalimat ini terdengar biasa bila diucapkan di Indonesia.
Namun yang dilakukan Patricia Boiso, Valerie Simon dan rekan-rekannya ini adalah hal yang luar biasa.
Mereka belajar bahasa Indonesia di tempat yang berjarak 6.600 km dari Jakarta, yakni di Noumea, Kaledonia Baru.
Di wilayah negara Prancis ini, bahasa Indonesia memang bukan barang asing.
Bahasa ini menjadi salah satu alat komunikasi yang sering digunakan.
Warga keturunan Indonesia dan keluarganya menempati posisi lima besar dari 260 ribu penduduk Kaledonia Baru.
Warga keturunan Indonesia menjadi bagian yang tidak terpisahkan dalam sejarah Kaledonia Baru.
Sejak 1896, orang Indonesia didatangkan ke tempat ini sebagai pekerja di perkebunan kopi dan pertambangan nikel.
Le lait.

untuk menggunakan sebagian dari kultur yang diterima
Et la première des

La langue française, et cetera.
Belajar budaya dan bahasa Indonesia menjadi salah satu kegiatan rutin.
Keturunan dan keluarga Indonesia di Kaledonia Baru.
Dua kali seminggu. Mereka berkumpul di KJRI Nomea.
Untuk mengikuti kursus singkat bahasa Indonesia.
Dalam acara itu mereka mempelajari berbagai hal tentang Indonesia.
Menggunakan bahasa Indonesia.
Di akhir sesi, masing-masing diminta menjelaskan apa yang mereka ketahui dan memaparkannya.
Pentingnya posisi bahasa Indonesia di Kaledonia Baru.
Juga terlihat pada pembukaan kursus bahasa Indonesia di Universitas Kaledonia Baru.
Puluhan mahasiswa bergabung dalam kursus yang baru dibuka pada 2018 ini.
This year to offer the course of Bahasa Indonesia at university. At
The level of third year of university.
This choice is really motivated in order to enable our
Students to be aware of one of the regional languages around Noumea and New Caledonia.
Berbagai usaha itu berbuah.
Semakin banyaknya warga Kaledonia Baru yang memahami bahasa Indonesia.
Iman Nugroho, Kaledonia Baru.
Kalau ada bapak tahu ibu-ibu di Indonesia.
Mau datang ke Kaledonia, mau datang ke sini.
Kami sudah siap untuk menyambung ke semua saudara-saudara dari Indonesia.